Kita beralih ke informasi lain, hujan deras yang mengakibatkan banjir di Kabupaten Badung, Bali.
Membuat gudang logistik Komisi Pemilihan Umum Badung terendam hingga setengah meter.
Akibatnya ribuan kotak suara berbahan kardus rusak.
Pegawai dari Komisi Pemilihan Umum KPU Kabupaten Badung, Bali.
Langsung melakukan pemilahan dan pemindahan ribuan kotak suara berbahan kardus.
Yang ada di dalam gudang logistik Sabtu pagi.
Hal ini dilakukan setelah gudang logistik kebanjiran hampir setengah meter.
Akibat pagar tembok pembatas roboh sehingga air sungai masuk ke dalam kawasan gudang.
Dari hasil pengecekan dan pemilihan, ditemukan sebanyak 2.066 buah kotak suara.
Dan 110 bilik suara berbahan kardus rusak akibat terendam air, sehingga tidak bisa digunakan.
Dari hasil pemilahan yang kita lakukan, kotak suara berbahan kardus yang rusak itu di Badung.
Kemudian bilik suaranya itu yang rusak mencapai 110 buah. Jadi lumayan mengakibatkan kekurangan dari logistik, khususnya kotak suara dan bilik suara yang berbahan kardus. Jadi mudah-mudahan.
Tidak mengganggu dari proses pemilihan umum 2019 mendatang, khususnya yang ada di Kabupaten Badung. KPU Badung telah melaporkan kondisi ini kepada KPU Pusat.
Sementara perbaikan atau pergantian logistik baru dianggarkan pada 2019 mendatang.
Diharapkan sebelum bulan April kotak suara tersebut sudah diterima oleh KPU Badung.
Sehingga tidak mengganggu proses pelaksanaan pemilu pada 17 April mendatang.
Nandang Risade Astika, Denpasar.